Hewan kurban memiliki sertifikat sehat dari otoritas terkait.
Artinya kita secara perusahaan ya, kontak ke perusahaan nggak direspon.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi, serta Kementerian BUMN.
Kemudian yang kedua, bagi pimpinan lain ya maupun pegawai lain, ini sudah menjadi hal yang terakhir lah.
Memakai rompi orange, diborgol gitu kan.
Mungkin yang pasti Ariginya udah keluar.